Kita ke informasi selanjutnya, kedatangan tim sepak takraw Gorontalo yang menyumbang satu medali emas, satu perak, dan dua perunggu di Asian Games 2018.
Disambut meriah oleh warga dan pejabat di Bandara Jalaluddin, Kabupaten Gorontalo, Gorontalo, Rabu siang.
Tim sepak takraw yang baru datang ini pun langsung diarak keliling kota. Ratusan warga menyambut tim sepak takraw official Wasi Takraw di Bandara Jalaluddin, Kabupaten Gorontalo, Gorontalo pada Rabu siang. Tak hanya warga, Gubernur Gorontalo, Rusli Habibie dan Bupati

Takraw yang masih satu desa ini disambut meriah oleh warga dan siswa Desa Luo, Kecamatan Telaga Jaya, Kabupaten Gorontalo. Desa yang dikenal sebagai desa sepak takraw ini telah banyak melahirkan atlet-atlet takraw tingkat nasional.
tim sepak takraw yang baru datang ini pun langsung diarak keliling kota
Tim sepak takraw Indonesia, di mana ini adalah emas pertama yang berhasil diraih di ajang olahraga 4 tahunan se-Asia ini. Emas ke-31 atau yang terakhir diraih Indonesia ini disumbang menjelang berakhirnya Asian Games oleh sepak takraw dari nomor kuadran putra yang terdiri dari atlet Gorontalo.